Pemprov DKI Jakarta memastikan Jakarta siap menjadi tuan rumah Forum U20 Mayor Summit 2020.
Agenda dan isu perkotaan pasca pandemi serta kesiapannya dikupas dalam Bincang Urban 20 yang digelar di Jakarta International Stadium.

Tersebut dipilih karena merupakan representasi bangunan yang mengusung konsep ramah lingkungan. Bincang Urban 20 turut dihadiri oleh Gubernur DKI Jakarta selaku Co-Chair U20 Anies Baswedan, Gubernur Jawa Barat yang juga selaku Co-Chair U20 Ridwan Kamil, CEO Sintesa Group selaku B20 Chair Shinta.
Kamdani, Ketua Masyarakat Energi Terbarukan Indonesia Surya Dharma, dan Founder Foreign Policy Community of Indonesia Dino Patti Djalal sebagai moderator.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah menyusun 6 isu perkotaan pasca pandemi.
Hal ini sejalan dengan tema presidensi G20 Indonesia, yakni Recover Together, Recover Stronger.
Di Urban 20 nanti berkumpul para pemimpin kota-kota atau pemimpin.
Wilayah urban dari anggota G20 yang akan membahas masalah-masalah yang nantinya kemudian disiapkan solusinya.
Lalu solusinya disampaikan kepada para pemimpin G20.
Pertama yaitu mengenai kebutuhan terhadap perumahan yang menunjang produktivitas dengan harga terjangkau.
Isu kedua yaitu terkait masa depan industri properti yang disebabkan oleh turunnya kontribusi sektor properti pada
Lalu. Kemudian isu ketiga mengenai akses mobilitas berkelanjutan.
Bukan hanya tentang infrastruktur yang menopang mobilitas saja.
Melainkan juga akses yang terintegrasi dan setara.
Masa depan dunia kerja menjadi isu keempat yang dihadapi akibat pandemi.
Isu kelima yaitu kesehatan mental akibat kurangnya interaksi sosial selama pandemi.
Seperti karantina dan bekerja di rumah dalam jangka panjang.
Isu terakhir yaitu meningkatnya jumlah anak yatim saat pandemi.
Anies berharap pembahasan 6 isu tersebut dalam Forum U20 dapat menghasilkan alternatif solusi yang bersifat praktis. Sedikit ini cerita tentang mengapa Urban 20.
Yang dapat diimplementasikan di level lokal.
Targetnya adalah rekomendasi-rekomendasi praktis terkait pada persoalan mobilitas penduduk.
Pada soal penanganan masalah kesehatan, pada persoalan penanganan masalah perumahan.
Kemudian persoalan energi, itu contoh-contoh yang nanti akan direkomendasikan.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengatakan.
Jawa Barat sebagai co-chair Urban 20 akan terus mempersiapkan diri untuk terus mendukung dan menyukseskan berjalannya Urban 20. Dengan enam agenda yang akan dibawa dalam Summit Urban 20, saya mau Di U20 ini akan membantu Jakarta.
Nah, kami sudah siap, wilayah Bogor, Bandung sudah dipersiapkan, khusus untuk Urban 20.
Nanti puncak acaranya ada Mayor Summit tentunya di Jakarta.
Tapi ada sekitar 4 seminar, konferensi, dan persiapan pendetilannya itu di Bandung. Ya.
Kemudian nanti setelah beres.
Ada Urban 20 di City Summit-nya, kita ada retreat di Kebun Raya Bogor.
Nah, jadi itu sumbangan Jawa Barat dan kebetulan kami ditugaskan oleh Kementerian Dalam Negeri untuk menjadi co-chair di tiga urusan.
Jadi sangat berat tapi juga sangat semangat ya, karena 20 tahun sekali Mbak ya, sebuah negara dapat kesempatan menjadi presidensi G20.
G20. Ketua dari.
Tujuan Urban 20.
Ya. Agar para pemimpin kota dunia dapat menghimpun suara kolektif untuk bersama-sama bangkit dari pandemi. Dan tadi kan kalau Urban 20 itu strategis sekali, tentu bisnis. Mungkin dijelaskan.